Apa tidak sebaiknya Santi tinggal di sini?
Jadi bujangan.
Berapa orang? Dua orang, Pak.
Satunya? Tidak memakai apa. Mas.

Pak.
Jangan, jangan.
Jangan.
aku mohon jangan
Muhun.
Aku mohon.
Dek, jadi kedua laki-laki itu melakukan pembunuhan ya?
Kalau gue tahu tuh dia pembunuh.
Pasti hajar sampai babak belur.
Saya.
Cuma kangen sama Mas Hendrik, Kak.
Santi, sudahlah. Ikhlaskan kepergiannya.
Kamu itu masih muda. Kamu itu masih banyak harapannya. Ya.
Kamu harus tahu.
Abah.
Jalani semua dengan ikhlas.
jalani semua dengan ikhlas
Apa Mas Anwar sudah pulang?
Ya, ya sudah.
Itu yang aduh.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Ini pembunuhan yang direncanakan.
Seperti begituan.
Kita harus segera bertindak, San.
Lebih cepat lebih baik.
Dasar manusia laknat.
Mas apa-apaan sih?
Kamu tau gak? Gue suka sama kamu.
Aku mencintai kamu, Santi.
Mas jangan bercanda deh.
Aku mencintai kamu.
Mas apa-apaan sih?
Kamu memuaskan aku.
Aku menginginkan lagi.
Kamu kenapa, San?
Zaki, kamu kenapa?
Yang menghamili kamu? Katakan, Santi, katakan!
Kamu tenang aja.
Nanti aku yang beresin.
Saya terima nikahnya.
Santi Rahmawati binti Abdurrahman.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat.
Dan perhiasan emas.

Kamu ingin membunuhnya?
Saya ingin lelaki itu mati.
Mas, aku nggak mau lagi.
Ampun.
Tolong, aku nggak mau. Aku nggak mau.
Ampun.
mas kita berhenti
Hei, lepaskan dia!
Hasan.
Ya Allah.
Mereka telah meremehkan profesiku.
Aku tidak akan menyerah.
Aku akan membunuhnya.
Saya ingin lelaki itu mati.
Coba jelaskan, sebenarnya apa yang kamu inginkan?
Lu itu mau apa lagi sih?
Dengar, gua perlu uang.
Hei Anwar, jangan lari kamu.
Mau ke mana lagi kamu sekarang? Hah?
Kamu harus bertanggung jawab atas semua perbuatanmu, Anwar.
Kamu jangan ikut campur.
Atau saya tembak dia.
Kamu sebaiknya menyerah sekarang.
Tunggu.
Pukul aja berdiri.
Sani udah, dia udah nggak bisa berbuat apa-apa lagi.
Sebenarnya ada apa ini, Mas?
Mas Anwar sudah menghamili saya, Kak.
Dan dia telah membunuh Mas Hendrik.
Apa betul itu semua, Mas?
Betul, Kak. Itu semuanya betul.
Mas Anwar telah membayar Mas Hendrik untuk menikah dengan saya.
Kemudian dia membunuhnya.
Mudah-mudahan ini pelajaran buat kita semuanya.